Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected. Hari ini kita akan banyak sekali ngomongin hal-hal yang sifatnya positif, yang banyaknya sifatnya prestasi.
Kalau tadi prestasi banyak sekali dari dunia musik Indonesia terkait dengan Selamat Hari Musik Nasional 2018.
Nah, hari ini juga datang dari dunia pariwisata Indonesia, di mana akun Twitter Kementerian Pariwisata mengumumkan prestasi yang baru saja dicapai oleh brand.
Yang diusung Kemenpar, yaitu Wonderful Indonesia dan Pesona Indonesia.
Nah, kedua brand ini mendapat penghargaan khusus di ajang Wow Brand Festive Day 2018 sebagai Brand of the Year Indonesia 2018.
Akun Twitter resmi Kementerian Pariwisata @kemenpar_ri mencuitkan keberhasilan Wonderful Indonesia dan Pesona Indonesia menjadi Brand of the Year Indonesia tahun ini.
Keduanya merupakan
Yang diusung Kemenpar.
Penghargaan diberikan pada ajang Wow Brand Festive Day 2018 di Jakarta pada Kamis malam 8 Maret 2018.
Kekuatan brand ini diukur dari keberhasilannya mendatangkan 14 juta wisatawan mancanegara di sepanjang 2017.
Padahal pada tahun itu ada sebuah bencana yang sangat berpengaruh pada kondisi pariwisata, yaitu erupsi Gunung Agung di Bali.
Melihat statistik kedatangan wisatawan mancanegara ke Indonesia dalam 5 tahun terakhir,
Tinggi dialami pada 2017.
Pada 2013, angka kedatangan wisatawan mancanegara adalah 8,8 juta.
Lalu meningkat menjadi 9,4 juta pada 2004.
Menembus angka 10 juta pada 2015 dan mencapai 11,5 juta pada 2016.
Kenaikan lebih dari 2 juta wisman terjadi di 2017, yaitu ke angka 14,04 juta wisatawan.
Kenaikan ini mencapai 21,8% dari tahun sebelumnya.
Sambutan baik atas penghargaan ini disampaikan Menteri Pariwisata Arief Yahya seperti disebutkan dalam cuitan di akun Twitter Kemenpar.
Menurutnya, penghargaan ini penting bagi Kemenpar karena menyangkut 3C, yaitu confidence, credibility, dan calibration.
Ketiganya penting bagi promosi pariwisata karena merupakan bentuk legitimasi kepercayaan dan bagus bagi marketing untuk membangun citra pariwisata Indonesia.
Andri Ersada, CNN Indonesia.
Kementerian Pariwisata mengunggulkan 10 festival yang akan menjadi magnet bagi wisatawan mancanegara pada tahun ini.
Tidak tanggung-tanggung, Kementerian Pariwisata menarget peningkatan jumlah kedatangan wisatawan mancanegara sebanyak 3 juta orang menjadi 17 juta tahun ini.
Nah, ke-10 festival ini terdaftar dalam katalog 100 Wonderful Event Indonesia 2018.
Saya ajak Anda, kita akan melihat katalognya.
Apa apa saja?
Festival unggulan Wonderful Indonesia 2018 ini harusnya juga bisa menjadi kalender event untuk Anda.
Jadi kalau misalnya masih bingung kira-kira bulan ini mau ngapain, mau ke mana, bisa datangi festival-festival ini.
Kalau ini yang pertama sih udah lewat ya kemarin nih ya, yaitu tanggal 2 sampai dengan 4 Maret.
Ini khususnya untuk para pecinta musik jazz Indonesia.
Ini juga menjadi daya tarik bagi wisatawan atau tidak hanya bagi pecinta jazz aja sih kalau misalnya kita lihat ya.
Para pecinta musik-musik dari genre lain juga banyak sekali yang datang ke sini.
Ini adalah Java Jazz yang tahun ini juga menampilkan salah satu penampilnya yaitu Goo Goo Dolls.
Oke, kita bahas Java Jazz karena Java Jazz sudah lewat, kita ke festival berikutnya.
Yaitu yang ada di Pulau Dewata Bali, yaitu ada Pesta Kesenian Bali yang akan berlangsung di pertengahan tahun ini.
Yaitu pada tanggal 16 Juni sampai dengan 14 Juli 2018.
Jadi kurang lebih ini akan berlangsung selama satu.
Ini akan diikuti banyak sekali seniman, ribuan seniman dari berbagai penjuru Bali.
Nah, festival ini sudah berlangsung kurang lebih 40 tahun terakhir.
Dan menariknya ini presiden selalu datang, selalu menyempatkan diri untuk datang ke festival yang selalu dibuka dengan megah ini.
Jadi kalau misalnya Anda di tanggal-tanggal atau di bulan-bulan ini belum ada agenda, bisa nih datang ke sini ya.
Ke Pesta Kesenian Bali.
Kemudian, nah ini juga.
Ini juga mungkin beberapa tahun belakangan menjadi sorotan.
Kita harus bangga dengan Jember Fashion Carnaval.
Yang menjadi parade atau karnaval busana unik terbaik di dunia.
Jadi banyak sekali ulasan di media-media asing ya.
Ini akan digelar pada tanggal 7 sampai dengan 12 Agustus 2018.
Di Jawa Timur.
Nah, ini biasanya akan menggunakan ruas jalan.
Jadi kalau lihat saya pernah datang sekali ke sana.
Jadi di sepanjang jalan kurang lebih mungkin 2 sampai dengan 4 km gitu ya.
Jadi nanti akan melihat banyak sekali perempuan dan juga laki-laki yang mengenakan kostum yang super heboh.
Super unik dan super berat.
Di tengah cuaca yang super panas juga.
Tapi akan bagus sekali apalagi kalau misalnya suka foto, hobi foto.
Ini juga bisa menjadi daya tarik ya.
Kemudian dari Jawa Timur.
Kita masih di bulan Agustus.
Jadi akan ada Iron Man.
Ini namanya Ironman 70.3 Bintan.
Pada tanggal 19 Agustus 2000.
Agustus 2018 di Kepulauan Riau.
Ini adalah festival olahraga.
Ini berbagai kombinasi cabang olahraga.
Seperti misalnya lari, renang, sepeda.
Terus trekking menjajaki keindahan alam Pulau Bintan.
Ini semuanya ada di sini.
Nah, pesertanya adalah atlet-atlet kelas dunia.
Kualifikasi dunia semua akan berkumpul di sini.
Jadi kalau Anda hobi tadi ya.
Sekarang kan lagi trennya maraton.
Bisa datang ke sini juga ya.
Di Jawa Tengah.
Sampai dengan 8 September 2018.
Ada Festival Payung Indonesia.
Kalau dilihat dari layarnya aja.
Ini kayak udah cantik banget.
Apalagi kalau buat foto-foto ya.
Nah, di Festival Payung Indonesia yang akan berlangsung di Jawa Tengah ini.
Banyak sekali atau beragam tradisi payung khas Indonesia.
Jadi kalau mungkin Anda selama ini.
Saya juga mungkin taunya payung ya itu-itu aja ya.
Tapi ternyata banyak jenis-jenis payung.
Tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga di negara negara tetangga.
Khususnya negara negara Asia.
Ini akan ditampilkan di Festival Payung Indonesia di Jawa Tengah.
Jadi Anda, kita semua bisa melihat karya-karya.
Dari para maestro pengrajin payung di sini.
Oke, masih ada lagi.
Oke, saya masih punya.
Masih dari Bali.
Di 24 sampai dengan 28 Agustus.
Ini festival ini menjadikan apa ya?
Nilai-nilai pedesaan khususnya di wilayah Bali.
Sebagai unsur utamanya.
Jadi ini ada budaya, tradisi, kesenian.
Anda bisa lihat di sini semua.
Kemudian kita ke berikutnya.
Ada Karnaval Kemerdekaan Indonesia.
Ini terkait dengan hari kemerdekaan.
yang akan berlangsung tujuh belas
Jadi ini untuk menyambut kemeriahan perayaan.
Hari ulang tahun Republik Indonesia.
Ada Grand Carnaval Indonesia.
Tanggal 27 Agustus.
Kita lanjut juga.
Karena agendanya masih panjang ya.
Di Jawa Timur.
Pada tanggal 10 November.
Nah, karnaval ini menampilkan beragam budaya.
Tidak hanya di Pulau Jawa.
Tapi juga di pulau-pulau lain.
Mulai dari Madura,
Bali sampai dengan Osing.
Kita lihat terakhir.
Ada Borobudur Marathon Jawa Tengah.
Buat Anda yang hobi lari.
Di sini mungkin tempat yang tepat.
Akan berlangsung pada tanggal 18 November 2018.
Jadi ada 10 katalog festival.
Yang menjadi magnet untuk wisatawan lokal.
Dan juga wisatawan mancanegara.
Untuk datang ke Indonesia tahun ini.
Tadi targetnya dari 3 juta tahun lalu.
tujuh belas juta di tahun ini
Jadi kalau misalnya Anda yang mau melihat salah satu festival ini.
Pesan tiket dari sekarang.
Supaya harga tentu murah ya.
Oke, itu tadi kita lihat.
Terkait dengan Kementerian Pariwisata.
Yang turut serta dalam ajang promosi wisata kelas dunia.
ITB Berlin di Jerman.
Nah, bus dengan gambar destinasi wisata Indonesia.
Seperti Bali, Danau Toba, Raja Ampat, Borobudur.
Terlihat melaju di berbagai lokasi wisata.
Di Berlin, Jerman.
Dalam foto yang dicuitkan,
Di akun Twitter resmi Kementerian Pariwisata.
Terlihat Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Memantau langsung operasional bus tersebut.
Brand Wonderful Indonesia ikut serta dalam publikasi luar ruang.
Dalam rangkaian acara ITB Berlin.
Nah, di ajang Berlin pada tahun ini.
Telah mengukir prestasi.
Taman Nasional Bali Barat.
Masuk dalam Best Top 100 Destination.
Pengumuman ini disampaikan di Berlin, Jerman.
Pada Rabu 7 Maret lalu.
Pada pukul 4 sore waktu setempat.
Lima kategori penghargaan diberikan.
Pada TNBB yaitu.
Boleh dijelasin itu belakang.
Ada di mana nih?
Kira di sana siang.
Oke, sekali lagi kita harus ucapkan selamat atas prestasi dari Wonderful Indonesia, kemudian juga Pesona Indonesia yang mendapatkan Brand of the Year.
Boleh dong Pak, kok bisa Indonesia yang akhirnya terpilih sih? Ada berapa pesaing di sana? Terus apa alasannya Indonesia yang dipilih Wonderful Indonesia dan juga Pesona Indonesia ini?
Oke, kita kebetulan ada dua penghargaan sekarang. Di dalam negeri kita mendapatkan Brand of the Year 2017. Itu dari Philip Kotler Center ASEAN.
Lalu di Berlin kita juga mendapat penghargaan, Bali mendapatkan Green Award. Jadi Bali khususnya adalah Taman Nasional Bali Barat, Menjangan penghargaan.
Jadi dalam waktu yang sama kita mendapatkan dua penghargaan di dalam negeri dan di luar negeri, international award. Jadi membanggakan sekali saat ini untuk Wonderful Indonesia.
Oke, ini harusnya bisa menjadi kesempatan juga untuk industri pariwisata Indonesia untuk lebih dilirik lagi, untuk lebih didatangi lagi di tahun ini sesuai dengan target Anda, Pak Menteri, dari 3 juta di tahun lalu menjadi 17 juta.
Itu berapa kali?
Tahun lalu 14 juta, tahun ini 17 juta, jadi naiknya 21%.
Oke, sesuai akan seberapa optimis Kementerian Pariwisata akhirnya nanti untuk mewujudkan angka 17 juta ini?
Terus gimana caranya untuk menarik para wisatawan itu untuk datang ke Indonesia selain dengan adanya 10 katalog yang juga sudah disampaikan oleh kementerian?
Oke, jadi kita tahun ini mempunyai program besar namanya Visit Wonderful Indonesia 2000.
Itu semacam Visit Indonesia tahun 1990, beberapa tahun yang lalu.
Visit Wonderful Indonesia ini adalah program besar yang dilakukan oleh industri pariwisata di Indonesia.
Yang pertama hot deal, yaitu diskon besar-besaran.
Yang kedua calendar of event.
Kita untuk pertama kalinya mempunyai top 100 calendar of event.
Dan kita punya dua international event tahun 2018 ini.
Yang pertama adalah Asian Games yang akan kita laksanakan di Jakarta dan di Palembang.
Dan kedua adalah annual meeting IMF dan World Bank yang akan dilaksanakan di Bali.
Kira-kira itu program besar yang akan kita lakukan 2018 untuk mencapai target sebesar 17 juta.
Pak Menteri, kalau misalnya saya lihat tadi dari katalog yang dirilis juga oleh Kementerian Pariwisata.
Ternyata tidak hanya festival yang sifatnya kesenian, budaya, musik saja.
Yang menjadi magnet untuk wisatawan mancanegara datang ke Indonesia.
Kalau di Bintan kan juga ada tuh Pak, ada Ironman yang lebih ke festival olahraga ya.
Ternyata juga festival olahraga di Indonesia ini juga mendapatkan perhatian khusus ya di luarnya.
Sangat, terutama di Bintan betul.
Ironman. Jadi itu namanya sport tourism.
Itu sudah menarik ribuan, jadi hampir 500 ribu wisatawan ke Bintan.
Mostly di Bintan itu adalah sport tourism.
Nah, hal seperti ini bisa dicontoh, ditiru oleh destinasi lainnya untuk mengadakan sport tourism.
Contoh Lake Toba. Danau Toba sangat cocok untuk sport tourism juga.
Jadi Fani benar bahwa sport tourism.
Banyak menarik wisatawan ke Indonesia.
Oke, Pak Menteri, selain PR kita untuk menarik orang-orang ini tidak hanya lokal.
Kemudian juga turis asing kan juga masih besar nih Pak.
Misalnya kayak kita lihat kalau untuk wisata bahari, banyak sekali masih masalah sampah yang ada di laut.
Kemudian misalnya untuk akses infrastruktur untuk menuju ke tempat wisata tersebut.
Gimana atau apa targetnya, apa agenda dari Kementerian Pariwisata terkait ini?
Ya, itu benar sekali. Jadi berdasarkan penilaian dari World Economic Forum, tiga tantangan besar kita.
Yang pertama, environment sustainability, nah itu kebersihan, sampah, dan lain sebagainya.
Nah, oleh karenanya sekarang pemerintah pusat di bawah koordinasi Menteri Kementerian Kemaritiman.
Sedang memerangi sampah ini.
Terutama yang saat ini menjadi viral, sampah yang ada di Bali dan destinasi lainnya, itu harus kita perangi.
Saya mohon rekan-rekan di Pemda juga ikut memerangi sampah.
Yang paling efektif adalah memberlakukan reward dan punishment.
Jadi orang membuang sampah plastik dipunish sekian, orang menggunakan kantong plastik harus membayar misalkan 5.000.
Kalau membayar hanya
Rupiah seperti sekarang, orang dengan rela membayarnya dan pengotorannya luar biasa besarnya.
Oke, itu sanksi itu sudah masuk dalam agenda Kementerian Pariwisata, Pak Menteri?
Kayak misalnya tadi Anda sebutkan harus bayar seberapa atau harus gimana? Ya, Kementerian.
Yang langsung, Kementerian Pariwisata meminta ini kepada kementerian yang langsung deal dengan masalah sampah, yaitu Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Nah, di bawah komando rekan-rekan LHK lah nanti endorsement ini akan dilakukan.
Jadi memang harus dilakukan reward and punishment.
Baik, terima kasih Pak Menteri, Pak Arief Yahya sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sekali lagi saya ucapkan selamat untuk Kementerian Pariwisata dan juga tentunya untuk dunia pariwisata atas dua penghargaan, dua prestasi yang baru saja diraih.
Terima kasih, selamat malam sekali lagi.